Kenapa? Kalau Om di rumah Jen, Jen nggak mau sama Om, kenapa?
Inilah video viral saat seorang pria melakukan kekerasan terhadap bocah berusia 2 tahun.
Di Kecamatan Sindang Jaya, Kabupaten Tangerang, Banten. Kenapa kalau kau
Dalam video berdurasi 30 detik ini,
Pelaku yang mengajak berbicara korban dengan nada keras.
Melayangkan beberapa kali pukulan ke arah dada dan perut korban. Kenapa?
Akibatnya, bocah malang ini pun merasa sesak akibat pukulan yang diterimanya.
Setelah dilakukan penyelidikan, akhirnya polisi berhasil mengamankan pelaku ASD.
Tahun, pria merupakan kekasih dari bibi korban.
Di hadapan petugas, pelaku mengaku.
Nekat melakukan penganiayaan lantaran terlibat cekcok dengan bibi korban.
Selain itu, pelaku mengaku tega melakukan aksi penganiayaan.
Lantaran pelaku kesal telepon genggamnya dibanting korban.
Kesel, HP dibanting.
Terus kadang saya sedang cekcok sama bininya. Udah itu aja.
Lain-lain nggak ada? Nggak ada.
Ada dalam.
Dalam dasar pihak lain nggak ada.
Sebelum aksi kekerasan ini terjadi,
Pelaku membawa korban ke rumahnya usai mengantarkan kekasihnya.
Yang merupakan bibi dari korban 28 Februari lalu.
Polisi mengatakan aksi kekerasan yang dilakukan.
Sengaja direkam sendiri oleh pelaku.
Dengan tujuan jika nanti korban menangis lagi.
Maka akan diperlihatkan video tersebut.
Kini pelaku mendekam di tahanan Polresta Tangerang.
Pelaku bakal dijerat Undang-Undang Perlindungan Anak. Terus.
Dengan ancaman maksimal 15 tahun penjara.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.